Pemilu merupakan ajang pemilihan pemimpin untuk menyambung harapan serta cita-cita masyarakat.
Dengan memberikan suara kita, setidaknya akan terpilih calon pemimpin bangsa yang kredibel dan berkualitas.
Sehingga mampu mewujudkan kesejahteraan serta keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya Yudi Yudawan untuk CNN Indonesia, kanal pemilu terpercaya.